Terima kasih Anda masih bersama kami. Mari kita bicara.
Kita lanjutkan lagi soal baper-baper itu tadi.
Ini sebenarnya masalahnya di pilkada dulu ini awalannya.
Kan pilkada kan realitas yang berbeda sama pilpres dan pileg.
Kita melihat ada pergeseran ya.
Jadi salah satu indikasi di pilkada gitu.
Jadi dalam berkomunikasi dengan Gerindra kita punya hambatan.
Sekarang ada kecenderungan Pak Prabowo itu apa maunya saya gitu loh.
Oke, nggak ada ruang diskusi.
Nggak ada, seperti tidak ada ruang diskusi.
Ini agak berbeda dengan Pak Prabowo 2009 atau 2014 yang masih.
Mungkin karena elektabilitas tinggi kami paham itu.
Dan sangat sangat menghargai karena elektabilitas juga dia lagi tinggi.
Tapi bahwa kemungkinan masih ada, ya tetap namanya politik masih ada.
Nah, kenapa kami mencoba untuk ke koalisi ke Pak Jokowi?
Ini juga dengan pakem itu tadi bahwa kalau bergabung di sana kita partai tiga terbesar.
Kita punya figur elektabilitas yang cukup tinggi.
Dan itu memberikan kotel efek itu.
Iya, harus dihormati dengan cara yang benar gitu.
Harus secara adil memperlakukan koalisi itu.
Itu juga syarat kami kepada Pak Jokowi kalau memang kita akan bergabung.
Sambil menunggu apakah akan ada kejutan.
Elektabilitas misalkan AHY atau Caimin atau Anies atau Pak Gatot atau TGB.
Jadi syaratnya nggak harus AHY cawapres?
Saya kira enggak.
Kita lihat siapa yang terbesar nanti.
Walaupun sekarang AHY ini sudah dua digit di.
Itu survei siapa?
hampir di semua survei
wah hampir di semua survei
Tapi sudah dua digit.
Dan apa namanya menentukan loh.
Kalau dua calon, wapres akan menentukan kemenangan bisa.
Harus dipertimbangkan oleh Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Sebenarnya Partai Gerindra tidak ada, apalagi Pak Prabowo ya, sangat membuka diri untuk berkomunikasi dengan Pak SBY.
Ini yang perlu publik ketahui.
Bahkan di Pilkada DKI pun Pak Prabowo membuka diri untuk soal figur siapa calon gubernur waktu itu.
Tapi Pak SBY kan mematok AHY harus jadi calon gubernur.
Bang Sandi harus jadi wakil gubernurnya.
Itu yang perlu diketahui publik bahwa.
bahwa.
Bukan Pak Prabowo yang mematok.
Tapi memang SBY yang call tinggi waktu itu.
Karena kita tahu Bang Sandi sudah setahun bekerja, sosialisasi jadi calon gubernur, sudah punya modal elektabilitas.
Tiba-tiba Pak SBY di tikungan akhir meminta harus AHY yang jadi calon gubernur.
Nah, ini yang publik harus ketahui bahwa Pak Prabowo sangat terbuka.
Kalau Pak Prabowo tidak terbuka dan tidak berdiskusi tentu PKS.
Nggak mau bersama kami.
Apa-apa yang harus didapatkan PKS?
Apa yang harus didapatkan oleh PKS kan?
Sama-sama oposisi, nggak dapat apa-apa, ikut Gerindra.
Tapi kebersamaan ini terus berjalan dalam 5 tahun belakangan ini.
Itu menunjukkan apa?
Bahwa Pak Prabowo adalah figur yang bisa diajak bicara.
Sangat demokratis dan terbuka.
Hadir waktu pertemuan itu bersama Pak Hinca, ada Pak Sohibul Imam, ada Pak Prabowo.
Pada waktu itu hasil kesepakatannya adalah.
Kita mencalonkan Pak Yusril Ihza Mahendra.
Kemudian Pak SBY ke Korea acara sebagai presiden lingkungan.
Belakangan konferensi pers lah Pak Sandiaga Uno dan Mardani Sera.
Kita nggak menjual AHY, nggak ada opsi itu.
Opsinya ada Yusril Ihza Mahendra.
Mungkin PKS PKS bisa menjawab gimana soal itu?
Saya kira itu cerita yang lama ya.
Tapi ada runutannya sampai sekarang nih.
Kita melihat capres itu.
Kalau kita pendekatannya konstitusi.
Yang ikut capres itu bukan individu.
Yang ikut capres itu partai.
Jadi kalau sampai saat ini kita bicara adalah kendaraan partai.
Jadi partai itu akan ditumpangi orang.
Orang yang akan numpangi itu akan jelas baru pada Agustus.
Oleh karena itu kalau kita bicara sekarang, kita baru bicara tentang partai.
Bahwa PKS dengan Gerindra karena kita sama sama oposisi.
Demokrat pada penyeimbang.
Kita punya kesamaan peran di luar.
Tapi saya melihat Demokrat itu sebenarnya lebih lean ke oposisi sih sebenarnya. Baru.
Baru-baru ini saja dalam kurun waktu tidak lebih dari setengah tahun terakhir baru kemudian agak lean ke pemerintahan.
Setelah pertama AHY datang ditemui oleh Gibran kemudian dan rangkaian selanjutnya.
Linnya baru setengah tahun sendiri. Apakah emang soal pilkada ini?
Soal pilkada. Oh enggak juga.
Jadi soal pilkada ini rangkaian ya. Jadi rangkaian pilkada Jakarta, rangkaian pilkada yang seterusnya.
Ini kok ada indikasinya ini kuat sekali bahwa tidak bisa dipisahkan lagi nih Gerindra sama
Which is sebenarnya nggak apa-apa kalau Demokrat bergabung kan memperkuat sebenarnya.
Ya, kita punya code of conduct ya dalam berkoalisi.
Ya kita, seperti saya bilang tadi, kita partai yang
Ini atau gini, siapa yang jadi leader itu yang jadi isu.
Pada akhirnya kan berdasarkan pasar, berdasarkan elektabilitas yang ada, berdasarkan suara partai 2014 dan lain sebagainya.
Ini bukan, ini masalah pasar apa masalah Pak SBY sama Pak Prabowo sebenarnya?
Oh enggak, secara pribadi kedua personal itu tidak pernah ada hubungan yang sangat meyakinkan.
Bahkan sejak dari akademi mereka bersaing tapi tidak pernah saling menyakiti.

Cuma kan sekarang ada problem ini Pak Jokowi 40 sekian persen, Pak Prabowo 20% gitu.
Apakah Pak Prabowo masih mau bisa diajak berdiskusi tentang elektabilitasnya yang untuk mencapai kemungkinan dengan Pak Jokowi?
saya kira sangat berat kita untuk berbicara dengan didukung pak prabowo
Ya karena Pak Prabowo punya argumentasi saya masih bisa menang nih.
Padahal secara survei menyatakan bahwa sangat berat misalnya sangat berat.
Memang menginginkan, ini informasi yang kita dapatkan.
Dia mau bergabung bersama koalisi Gerindra dan PKS dengan syarat.
Bukan Pak Prabowo calon presiden, tapi ada AHY di sana.
Kan ini kita buka bukaan saja di publik.
Nah, yang jelas.
Ya, itu dibicarakan.
Pasti AHY masuk di situ.
Nah, kan itu yang kita dengar dari informasi yang diinginkan Demokrat.
Kami, ini saya tegaskan, seluruh kader Partai Gerindra.
Dpd Gerindra yang ada di seluruh Indonesia.
Dan seluruh kader itu sudah menyatakan bahwa Prabowo Subianto adalah calon presiden Republik Indonesia 2019.
Jadi kita tidak punya opsi lain.
Kalau memang Demokrat mau bergabung kami, ayo kita bicara.
Bicara untuk bergabung menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Tentu kami akan diskusikan dengan sekutu kami dulu, PKS.
Kita akan diskusikan.
Jadi itu yang perlu saya tegaskan.
Jadi seperti kader Anda yang hari ini katakan.
Aryo Joyo Hadikusumo yang mengatakan bahwa Gatot Nurmantyo ya bisa saja jadi capres.
Tapi tidaklah lewat Gerindra.
Kalau Pak Gatot Nurmantio, beliau sudah datang bertemu dengan Pak Prabowo.
Menyampaikan keinginannya capres dan cawapres ya.
Pak Prabowo sudah mendengarkan pembicaraan, ya Pak Prabowo menyampaikan.
Kalau memang di kami opsi presiden ya nggak bisa.
Itu yang disampaikan oleh Mas Aryo.
itu yang dimaksud dengan andi aryo sebagai presiden
Arief sebagai nggak bisa diajak bicara lagi, jangan-jangan.
Nah, jadi gini, kita harus bicara fair juga.
Bahwa memang dalam politik itu harus.
Faktanya memang penantang terkuatnya Pak Prabowo.
Pak Jokowi adalah Pak Prabowo. Makanya Caimin juga sangat realistis.
Beliau kan disampaikan oleh Cak Imin.
Siapa pun presidennya harus teh manis.
Siapa pun presidennya harus Cak Imin cawapresnya.
Makanannya harus teh manis kan.
Nah, ini yang perlu kita tekankan dalam berkoalisi itu.
Tentu harus bicara, kita harus bicara baik baik.
Tidak bisa.
Demokrat mengajukan Gatot Nurmantio sebagai capres?
Enggak, bukan. Jadi maksudnya gini.
Demokrat ini menginginkan jangan ada Pak Prabowo, kita cari figur lain.
Saya nggak tahu alasannya.
Tidak ingin berasumsi apa.
Kita nggak mungkin dong mencampuri rumah tangga Partai Gerindra.
Kita menghormati itu.
Cuma bahwa dalam pertarungan ini sudah beda situasinya dengan 2014.
Di mana 2014 waktu itu Pak Prabowo sebagai penantang head to head dengan Pak Jokowi.
Peluangnya cukup besar.
Bahkan waktu itu survei sempat menang dan kalah.
Dan situasi itu sudah berubah.
Apakah perubahan-perubahan situasi ini?
Masih akan diterima oleh Pak Prabowo.
Masih mau mendiskusikannya.
Itu kami tidak yakin gitu loh.
Karena argumentasi dia untuk sementara.
Masih 4 bulan lagi.
Nah, kita nggak bisa berargumentasi apa-apa.
Padahal masih bisa banyak dikaji dan kemungkinan kemungkinan untuk menang.
Itu yang kemudian dikatakan oleh kader Bang Andi.
Bang Rahlan Nasidik yang mengatakan.
Kita ingat bahwa track recordnya Prabowo itu demikian banyak.
Sehingga jadi apa namanya?
Kandidat yang sering kali kalah.
Kemudian ditanggapi oleh Andre Rosiade bahwa.
Lincoln itu adalah kandidat yang selalu kalah.
Itu yang jadi konsiderasi.
Melihat 2009.
Pak Prabowo ini memang nekat orangnya.
Dia masih nekat mau berkoalisi dengan Megawati.
Dan pasti kalah dan kalah. Gitu.
Jadi ada unsur begitunya.
Jadi memang apa ya?
Keyakinan dirinya dengan realitas di lapangan bisa saja berbeda.
Dan ini terjadi juga sekarang menurut Demokrat?
Bisa jadi, bisa jadi, bisa enggak.
Tapi tanda-tanda bahwa memilih jalan nekat walaupun orang elektabilitasnya tinggi.
Sudah pernah dilakukan oleh dia.
Mas Karding dari tadi diem aja.
Topiknya Gerindra sama Demokrat.
Kalau presiden capresnya.
Mungkin nggak dan gimana pendapat PKB?
Nanti aja dijawabnya.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.